90 juta. 90.
Harga makanan di warung ini mencapai puluhan juta rupiah.
Ya, warung yang berada di Ketami Pesantren Kediri, Jawa Timur ini menjual seluruh makanannya dengan nominal jutaan rupiah.
Seporsi pecel punten ini misalnya dibanderol harga 6 juta rupiah.
Itu belum termasuk minum dan tambahan lauk.
Pecel ini berisi dua potong punten, sayuran, kerupuk pasir, dan sambal pecel.
Tapi tenang, ini bukan harga sebenarnya kok.
Sejak warung ini dibuka, petugas kasir memang selalu menggunakan kata juta untuk mengganti ribu pada harga makanan.
Harga 6 juta untuk satu porsi pecel punten berarti Rp6.000.
Penyebutan harga jutaan ini juga sebagai doa agar pembeli di warung ini banyak rezeki.
Nasi putih 6 juta, nasi jagung 6 juta, pecel puter 6 juta.
Kenapa kok sampai jutaan Mas?
Pembelinya uangnya banyak.
6 juta, 6 juta.
Sini biar dapat rezeki yang banyak.
Kaget ternyata cuma Rp6.000, 6 juta cuma sebutan aja biar cepat rame.
Menu andalan warung ini memang pecel punten.
Punten adalah olahan beras dan santan kental.
Cara memasak punten sama seperti memasak nasi.
Setelah matang, punten ditumbuk hingga padat sebelum disajikan bersama sayuran dan sambal pecel.
Pengunjung warung ini juga harus terbiasa dengan suasana yang berisik karena para pelayannya selalu berteriak saat melayani pengunjung.
Selain pecel punten, pengunjung juga bisa menikmati aneka lauk lainnya seperti lele goreng, ayam goreng, hingga ikan laut kuah pedas.
Tim Liputan, CNN Indonesia.